Ada banyak cara untuk menggelar pesta pernikahan.
Ada yang memilih resepsi mewah, tapi ada juga yang melaksanakan pernikahan unik.
Betul, jadi di Rembang pemirsa ada pasangan pengantin diarak keliling kampung.
Menggunakan mobil pemadam kebakaran.
Sedangkan sepasang pengantin di Banjarnegara memilih menggunakan baju pengantin dari sampah daur ulang.
Tiga unit mobil pemadam kebakaran dan satu truk tangki berjalan beriringan.
Menuju Desa Bogorame, Kabupaten Rembang, Jawa Tengah.
Banyaknya mobil pemadam kebakaran ini bukan karena ada kebakaran besar.
Mereka akan memberikan kejutan pada Kasno, salah satu petugas pemadam kebakaran yang sedang menikah.
Tak sampai di situ, Kasno juga diminta mengenakan seragam ketika menjalani prosesi ijab kobul.
Usai akad, kedua mempelai ini diarak keliling kampung dengan mobil pemadam kebakaran.
Kasno dan istrinya Retno bekerja di satu
Institusi Satpol PP Kabupaten Rembang.
Keduanya tak menyangka akan adanya kejutan ini.
Hijab biasa ya, terus nggak tahu teman-teman di sini ke sini ya, terus saya ya agak gimana gitu.
Meski mayoritas menghadiri kegiatan pernikahan, bukan berarti regu pemadam kebakaran.
Melupakan tugas utamanya.
Beberapa personel tetap disiagakan di posko pemadam kebakaran.
Beruntung tidak ada laporan kebakaran dari masyarakat.
Hingga anggota damkar kembali lagi ke posko di Jalan Pemuda Rembang.
Pernikahan unik juga terjadi di Banjarnegara, Jawa Tengah.
Mulai dari pelaminan, kursi hingga busana pengantin yang mereka kenakan.
Semua terbuat dari sampah yang didaur ulang.
Pernikahan ini merupakan buah kreativitas.
Pawit dan Eni memang sehari-hari rajin mengkampanyekan pentingnya bank sampah.
Sebagai upaya menjaga kebersihan dan meningkatkan pendapatan rumah tangga.
Mereka kerap menyelenggarakan pelatihan mengolah sampah.
Dan momen pernikahan ini pun mereka gunakan untuk kampanye.

tapi di bidang ekstremnya

benda terbatas sebenarnya
pasangan itu terkurah oleh yang meno vivid dan no pdk
dengan penumpang tv yang dipere donorar